Gempa bermagnitudo 4,4 mengguncang Sukabumi, Jawa Barat, Sabtu dini hari.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mencatat gempa terjadi pada Sabtu pukul 00.22 waktu Indonesia Barat.
Dari laman resmi BMKG, gempa berpusat di laut 49 km barat daya Sukabumi dengan kedalaman 27 km.
Gempa dirasakan sampai dengan Panggarangan dan Pelabuhan Ratu.
Sebelum terjadi di Sukabumi, gempa besar sempat terjadi pada Jumat malam.
Gempa magnitudo 6,9 mengguncang kawasan Banten dan dirasakan sampai beberapa daerah seperti Jakarta dan Bandung.
Warga dari enam kampung di tiga desa di Malimping, Kabupaten Lebak yang berada di pesisir pantai memilih mengungsi ke dataran yang lebih tinggi setelah gempa susulan dengan kekuatan 4,4 magnitudo Sabtu dini hari.
Warga yang takut dan khawatir akan terjadinya tsunami memilih bermalam di kantor kecamatan dan ruko-ruko yang berada jauh dari bibir pantai.
Ratusan ibu rumah tangga beserta anak-anaknya ini memanfaatkan kantor kecamatan dan teras ruko di pasar untuk tidur.
Sementara kaum laki-laki berpatroli secara bergantian ke rumah-rumah yang ditinggal pemiliknya.
Akibat gempa susulan yang terjadi, terdata ratusan warga yang mengungsi berasal dari tiga desa, Kecamatan Malimping, Kabupaten Lebak, yaitu Desa Pagelaran,
Desa Cilangkahan, dan Desa Sukamanah yang lokasinya tidak jauh dari bibir pantai.
Semua keluarga ini ngungsi semua ya, Bu ya?
Untuk di rumah sendiri bagaimana, Bu? Ada yang jagain nggak di rumah?
Ada.
Jagain, karena kita ditinggal semua kan ngeri juga ya. Namanya kampung kosong, jadi ada aja yang jaga.
Tetap saja di rumah ada yang nungguin ya, biar aman.
Kira-kira mau sampai kapan nih ceritanya?
Di sini aja nunggu informasi.